Oknum polisi di Makassar, Sulawesi Selatan dilaporkan istrinya ke Polda Sulawesi Selatan.
Karena diduga melakukan kekerasan dalam rumah tangga.
Inilah video amatir saat sang istri mendapati suaminya.
Yang merupakan polisi Polda Sulawesi Selatan.
Sedang berada di dalam mobil bersama seorang perempuan.
Kegaduhan pun terjadi di jalan raya sebelum akhirnya polisi datang mengamankan situasi.
Pasca kejadian, sang istri langsung melaporkan suami.
Bripda MAI yang bertugas di Yanma ditempatkan di penempatan khusus.
Patsus. Kasus KDRT ditangani Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Sulsel dan Bripda MAI juga menjalani
Pemeriksaan di Propam. Kabid Humas Polda Sulawesi Selatan bilang